Pengobatan ya insya Allah semuanya di bawah inian kita semuanya.
Total yang meninggal dengan satu orang yang di sana, pengendara motor itu 12. Yang warga.
Depok siswanya ini, saya nggak tahu siswa gurunya ya daftarnya, itu ada 11 orang, laki dan perempuan.
Yang selebihnya luka ringan, ada 4 tadi luka sangat berat, harus ada tindakan langsung.
Untuk penyelamatan mereka, karena yang patah itu tulang rusuk kalau nggak salah, dan juga.
Ada beberapa bedah saraf yang memang harus diselesaikan di sana. Jadi dan sebagian juga ditempatkan di apa?
Di rumah sakit Brimob ya, karena memang di RSUD tidak ada bedah saraf. Ya. Kalau bedah saraf itu
Di Brimob. Demikian juga RT untuk ortopedi kita sudah siapkan untuk 10 ya. 10 kalau memang.
Dibutuhkan di sini. Itu nanti pembagiannya kesepakatan dengan RSUD di sana dengan Dokter Agus yang
Bersama-sama. Ya mungkin pelajaran.
Juga ini mungkin dievaluasi untuk.
Pemerintah pusat tentunya yang akan bisa.
Mengkoordinasi ini semuanya, dikeluarkan SOP.
Misalnya, atau diulang kembali.
Karena ini kan lintas lintas.
Seperti itu. Tapi ini perusahaan busnya memang bukan di Depok ya, Pak? Kenapa?
Untuk yang tewas ada santunan? Di cover oleh JKN.
Di Dinsos, apakah insya Allah.
Untuk kita bisa berikan santunan.
Luka-luka berat. Mudah-mudahan tidak ada.
Pay TV, dan media streaming lainnya.